Dan hari ini warga Yogyakarta akan menggelar tradisi Grebeg Syawalan untuk merayakan 1 Syawal.
Cukup sulit ya untuk mengucapkan.
Tapi seperti yang kerap digelar setiap tahunnya, menurut kepercayaan warga Yogya di sana,
Tradisi perebutan gunungan ini bisa mendatangkan berkah bagi yang mendapatkannya.
Betul sekali, nah langsung saja ya kita akan ke Yogyakarta untuk melihat kemeriahan tradisi Grebek Syawalan.
Sudah ada Teguh Supriyadi di sana.
Selamat pagi, Teguh.
Bagaimana kegiatan tradisi Grebek Syawalan kali ini?
Di mana dipusatkannya? Biasanya di alun-alun, apakah tahun ini begitu juga?
Baik, Anissa dan juga Lady, Garbeg Sawal ini merupakan satu dari tiga garbeg yang selalu digelar oleh Keraton Ngayogyakarta Hadiningrat.
Dua garbek lain adalah garbek besar yang digunakan untuk merayakan Hari Raya Idul Adha.
Dan kemudian ada garbek maulud yang digunakan untuk memperingati.
Adapun Grebeg Syawal sendiri selalu digelar oleh Keraton Yogyakarta untuk merayakan Hari Raya Idul Fitri yang jatuh pada 1 Syawal.
Dan menurut penanggalan Sultan Agung, hari 1 Syawal ini jatuh pada hari Senin, yaitu hari ini.
Oleh karena itu Garbek Sawal digelar juga pada hari ini.
Adapun prosesi Garebeg Sawal sendiri sudah dimulai 3 hari yang lalu, yaitu dengan tradisi Tumplak Wajik. Dan kemudian
Setelah 3 hari diinapkan, gunungan itu kemudian akan diarak pada hari ini melintasi pagelaran, kemudian di alun-alun utara Keraton Yogyakarta Hadiningrat ini.
Dan seperti terlihat di belakang saya, sudah para prajurit yang terdiri dari 10 bergodo ini sudah melakukan defile untuk menunggu datangnya gunungan dari dalam keraton yang kemudian nanti akan diarak melintasi alun-alun utara.
Dan kemudian akan dibawa ke halaman masjid.

Ya, Teguh, selain juga dalam mengiringi acara Grebeg 1 Syawal ini, apakah juga ada agenda acara lain yang ada di sana?
Ya, pada 1 Syawal hari ini, selain menggelar Garebeg Syawal, Keraton Yogyakarta juga menggelar tradisi Ngabekten.
Tradisi Ngabekten ini secara harfiah itu mirip.
Dengan tradisi halal bihalal yang dilakukan oleh warga biasa.
Bedanya adalah kalau Ngabekten itu dilakukan oleh seorang raja dengan para kerabat termasuk putra putri dan setono dalem.
Tetapi Ngabekten ini biasa dibagi menjadi dua bagian.
Untuk hari ini biasanya dilakukan ngabekten kakung yang hanya diikuti oleh kerabat atau sentono dalem laki-laki.
Adapun untuk Ngabekten Putri baru akan digelar pada besok hari.
Baik, terima kasih Teguh Supriyadi atas laporan langsung Anda.
Wah, nampaknya ini seru sekali dan biasanya antusiasme warga juga semakin padat, semakin siang ya untuk melihat langsung gunungan.
Dan juga tentunya siapa tahu bisa mengambil sesuatu dari gunungan. Ya, dari sana.
Nah, setelah hari kemarin kan kita sudah bersilaturahmi dengan keluarga.
Mungkin saatnya bagi Anda yang berada di Yogyakarta untuk bersilaturahmi dengan warga Yogyakarta.
Sama-sama meramaikan bagaimana grebek Syawal yang ada di sana.
Tapi berbicara mengenai grebek Syawal ini juga menggambarkan.
Gebrak Syawal ini juga menggambarkan bagaimana hubungan antara raja dan juga rakyatnya.
Juga ingin memperlihatkan bagaimana kebaikan raja dan perhatiannya mereka kepada rakyat.
Iya, ini juga tradisi yang patut dipelihara begitu ya.
Karena ini memang merupakan tradisi yang sangat khas dari salah satu kultur tentunya di Indonesia.
Yang juga penting untuk terus dijaga.
Meskipun tetap harus berhati-hati ya.
Karena kadang-kadang jika kita melihat langsung itu cukup heboh begitu.
Antusiasme warga untuk mengambil gunungan yang ada disediakan di sana.